Halo, selamat malam, selamat datang di Anugerah Jurnalistik Adinegoro 2022.
Penghargaan tertinggi karya jurnalistik Indonesia.
Yang digelar dalam rangka menyambut Hari Pers Nasional di Kota Medan, Sumatera Utara.
Februari 2023 mendatang.
Nama tokoh pers nasional ini diabadikan dalam Anugerah Adi Negoro.
Seiring harapan bahwa semangat serta nilai-nilai luhur yang ditanamkan Adinegoro
Menjadi teladan bagi seluruh insan pers di tanah air dalam berkarya.
Dan tahun ini ada 724 karya jurnalistik yang diterima.
Persatuan Wartawan Indonesia.
Dan yang menarik ada tambahan satu kategori baru yang diperlombakan.
Yaitu liputan berkedalaman untuk video di media sosial.
Dan malam ini kita akan melihat siapa saja nomini.
Dari sejumlah kategori sekaligus sama-sama menyaksikan.
Pembacaan pemenang Anugerah Jurnalistik Adi Negoro 2022.
Sebelum masuk ke pengumuman nomine Anugerah Adinegoro 2022.
Kita saksikan terlebih dahulu tayangan berikut ini.
Anugrah Adinegoro.
Penghargaan tertinggi insan pers tanah air.
Yang diberikan setiap gelaran Hari Pers Nasional.
Sejak 1974 terinspirasi dari kiprah luar biasa Adinegoro.
Dalam perkembangan pers Indonesia.
Lahir di Sawah Lunto, Sumatera Barat pada 14 Agustus 19.
Pemilik nama asli Jamaluddin Gelar Datua Marajo ini.
Memakai nama Adinegoro sebagai nama samaran.
Karena dilarang menulis ketika sekolah di Stovia.
Setelah sempat menjadi pembantu tetap di Koran Cahaya Asia,
Adi Negoro akhirnya memutuskan keluar dari Stovia.
Untuk melihat jurnalistik di Eropa.
Ia menjadi orang Indonesia pertama yang menempuh pendidikan jurnalistik di Jerman.
Pada perjalanan inilah Adinegoro menulis buku Indonesia pertama.

Perjalanan wartawan Indonesia ke luar negeri.
Ia pun mendalami geopolitik, kartografi, serta geografi di Jerman dan Belanda.
sejak tahun seribu sembilan ratus dua puluh enam sampai seribu sembilan ratus sembilan puluh
Ilmu itu ia gunakan untuk menggambarkan pergerakan perang saat Perang Dunia Kedua.
Yang sangat disukai pembaca korannya.
Atlas pertama berbahasa Indonesia yang terbit pada tahun 19.
Dan ensiklopedi umum dalam bahasa Indonesia.
Yang diterbitkan pada tahun 1954 adalah sebagian dari karya intelektual Adinegoro.
Atas jasanya yang besar dalam jurnalistik Indonesia.
Nama Adinegoro diabadikan sebagai penghargaan tertinggi bagi wartawan Indonesia.
Nilai-nilai luhur Adinegoro dalam jurnalistik Indonesia.
Diharapkan menjadi inspirasi bagi wartawan masa kini.
Ini.
kisah perjalanan wartawan indonesia ke luar negeri
ia pun mendalami geopolitik kartografi serta geografi di jerman dan belanda

Dan sudah hadir malam hari ini.
Direktur Jenderal Informasi Komunikasi.
dan menyebabkan perjalanan perjalanan ke dunia

Selamat malam Pak Dirjen, terima kasih sudah hadir bersama kami.
Kemudian Ketua Umum PWI Pusat Bapak Atal Depari.
Pak Atal, selamat malam. Terima kasih sudah bersama kami malam hari ini.
Ketua Dewan Pers Ibu Nini Rahayu. Ibu Nini, terima kasih waktunya malam hari ini.
Dan juga Ketua Panitia Tetap Anugerah Jurnalistik Adinegoro 2022.
Ibu Rita Srihastuti. Selamat malam, Ibu Rita. Malam.
Alhamdulillah semuanya sudah hadir bersama kita.
Dan saya akan menyapa juga para nomine Anugerah Adi Negoro 2000.
Yang sudah bergabung secara daring, sudah bersama kami malam hari ini.
Selamat malam rekan-rekan semua.
Tidak sabar ingin mengetahui siapa yang kemudian menjadi pemenang tiap kategori.
Tunggu nanti sampai di akhir acara.
Baik, kita akan berbincang terlebih dahulu dengan para narasumber yang sudah hadir di studio saat ini.
Saya ke Pak Dirjen terlebih dahulu.
Pak Dirjen, tadi kita melihat informasi awal.
Bagaimana kemudian.
Nilai-nilai luhur Adinegoro.
Kita harapkan bisa menjadi inspirasi bagi insan pers di Indonesia.
Tapi Pak Dirjen melihat bagaimana perkembangan media saat ini di Indonesia.
Ya, saya kira media di Indonesia dan media di mana pun.
Sekarang menghadapi tantangan dari yang biasa kita sebut disrupsi digital.
Nah, dalam disrupsi digital ini.
Platform, membentuk ekosistem bisnis media.
Yang tidak sehat.
Sehingga ini menyebabkan kualitas jurnalisme menurun.
Jadi platform ini menciptakan ekosistem bisnis.
Bahwa kalau makin banyak berita Anda diklik,
Maka akan mendapatkan remunerasi atau kompensasi atau apa pun namanya begitu.
Nah, sehingga media kemudian berlomba-lomba membuat berita yang clickbait.
Ini tentu bukan ekosistem bisnis.

Nah, karena itu pemerintah bersama komunitas pers.
Ini sedang menyusun rancangan peraturan presiden.
Yang biasa kita sebut publisher right.
Tadi pagi kami baru mengirimkan ke Presiden izin prakarsa.
Untuk penyusunan publisher right itu.
Kita dorong ya, kita wajibkan platform untuk bekerja sama dengan media di Indonesia.
Untuk mendukung jurnalisme berkualitas.
Jadi dengan Perpres ini kita ingin membentuk satu ekosistem bisnis yang sehat dan setara.
Antara platform dengan media.
Sehingga tercipta jurnalisme berkualitas.
Tanpa membentuk ekosistem bisnis yang sehat.
Ibarat kita menanam padi di gurun begitu ya.
Nah, karena itu ya harus kita ciptakan dulu ekosistem bisnis yang sehat, yang setara.
Supaya nanti perlahan lahan kita bisa menciptakan jurnalisme yang berkualitas.
Baik, oke. Artinya tidak hanya individunya saja yang kemudian ditingkatkan kemampuannya.
Tapi ekosistemnya saya nanti akan tanya tanggapan Pak Atal.
Sambil kita melihat dulu untuk nomine untuk kategori foto.
Sambil kita lihat siapa saja yang menjadi nomine untuk karya jurnalistik foto.
Anugerah Adi Negoro.
Baik, sambil kita melihat siapa saja yang kemudian menjadi nomininya.
Saya ke Pak Atal. Pak Atal, tadi menarik yang disampaikan oleh Pak Dirjen.
Bagaimana kemudian membangun ekosistemnya terlebih dahulu.
Ini yang kemudian penting. Selama ini kita selalu berbicara.
Mengenai meningkatkan kualitas individu insan pers.
Tapi ternyata ekosistemnya ini terlebih dahulu yang harus dibangun.
Tanggapan Pak Atal bagaimana dari PI?
Saya pikir memang harus dibangun ekosistemnya ya.
Publisher right ini yang dirancang ini sebenarnya juga melibatkan PW.
Saya harapkan segera memang menjadi disahkan oleh presiden ya perpres ini.
Karena ini akan membantu.
Media-media nasional kita, terutama online ini.
Kalau sekarang ini memang kelihatan sekali tidak seimbang ini.
Antara publish right ini akan membuat bisnis media itu akan seimbang.
Artinya gini, kalau Google itu bisa sesuka hati aja.
Mengambil naskah, nggak ada hitungan apa pun.
Nah, ini yang kita gugat di publisher right ini.
Dia harus buat perjanjian gitu ya.
Supaya ada terjadi bisnis yang setara.
Saya kira itu bagus.
Oke, baik. Berbicara mengenai disrupsi digital, kita akan kembali lihat.
Untuk nomine kategori siber.
Ini yang kemudian tadi disinggung oleh Pak Dirjen.
Ada banyak trennya klik.

Demikian karena kita tahu.
karena produk produk kualitas karena jurnalis ini
Jurnalistik juga luar biasa, kita lihat nominenya pada malam hari ini.
Baik, ini dia dari rekanrekan.com yang sudah masuk dalam nomine kategori jurnalistik siber.
Saya ke Bu Rita karena ini termasuk yang perkembangannya luar biasa, Bu Rita.
Tapi hanya tiga saja yang kemudian lolos menjadi.
Ini? Ya.
Soal keputusan itu memang sepenuhnya juri ya yang menentukan ya.
Terus terang memang kategori jurnalistik sibernya paling banyak.
Karena memang sekarang situasinya seperti itu ya.
Cetak sudah lari ke siber, kebanyakan seperti itu.
Tetapi ternyata dari sekian banyak itu yang melihatnya, juri melihatnya mungkin yang inilah yang paling berkualitas.
Yang sesuai dengan yang diharapkan.
Jadi memang kami tidak bisa.
Membatasi.
Berapa masing-masing juri memilih.
Ada yang mungkin lebih sedikit.
Ada yang lebih banyak dari jumlah tersebut.
Oke, jadi sebenarnya peminatnya cukup banyak.
Tapi kemudian ini yang dianggap terbaik dari yang terbaik.
Gitu ya Bu Rita.
Saya sekarang ke Dewan Pers, Bu Nini.
Bagaimana melihat tadi yang dijabarkan oleh Pak Dirjen?
Berusaha masing-masing gitu, insan juga ditingkatkan kualitas.
Ekosistem juga ditingkatkan.
tapi kita dari dewan pers harus mengawal ini semua ya
tapi kita dari dewan pers harus mengawal ini semua ya

Sehingga memang betul karya-karya yang dihasilkan.
Insan pers ini adalah karya-karya yang bisa dipertanggungjawabkan.
Tidak hanya clickbait saja.
Ya, Dewan Pers tentu ingin memberikan apresiasi ya kepada pemerintah yang membuat langkah cepat.
Untuk merespon rasa keadilan lah antara platform dengan media gitu.
Jadi kalau kita selalu bilang begini, Mbak.
Siapa yang bekerja keras, siapa yang menikmati gitu ya.
Supaya adil maka ini harus equal gitu.
Nah, langkah pemerintah mewujudkan ekosistem yang equal.
Yang berujung pada keadilan bagi para pekerja media ya.
Insan insan pers yang harus dihargai, memanusiakan mereka ya.
Karya karya mereka yang berkualitas harus dihargai gitu.
Saya kira itu langkah yang luar biasa dan Dewan Pers pasti akan mendukung itu gitu.

karena itu apa ya dihilirnya itu kan keadilan gitu ya
Hilirnya itu kan keadilan buat teman-teman yang sudah bekerja keras.
Oke, baik. Karena memang setiap di balik karya jurnalistik ada kerja keras luar biasa.
Ada keringat, ada darah, ada air mata loh, Mbak.
Saya 18 tahun di media memang perjuangan luar biasa.
Ada ancaman, ada intimidasi.
Kita nanti masih akan bahas di segmen selanjutnya, masih ada sejumlah kategori nanti akan kita bacakan untuk nominenya.
Dan kami jeda terlebih dahulu. Kami akan kembali dengan pembacaan nomine.
Anugerah Adi Negoro 2022 untuk kategori media radio, kategori karikatur, dan kategori terbaru video media sosial. Sesaat lagi.
Kembali di Anugerah Jurnalistik Adi Negoro 2022 dan kita masih membacakan nomine untuk sejumlah kategori.
Dan bersama kami juga keempat narasumber masih hadir di studio. Saya juga akan menyapa rekan-rekan nomine yang sudah bergabung.
Melalui sambungan Zoom.
Kasih masih terus bersama kami, kita akan lanjutkan perbincangan pada malam hari ini.
Sekarang saya ke Pak Atal. Pak Atal, sebelum kita berbicara mengenai tantangan tadi sebelumnya di segmen awal ya sudah kita sebutkan.
Tapi makna penghargaan Adi Negoro ini sendiri bagi insan pers seperti apa menurut Pak Atal?
Ya, Anugerah Adinegoro adalah parameter ya kualitas jurnalisme lintas platform. Ini.
Ini adalah penghargaan yang tidak lekang oleh waktu.
Masih tetap relevan meskipun di era perubahan yang luar biasa ya.
Dan zaman yang semakin ke sini malah menurut saya semakin kaya kategori nih.
Lomba dan metode pencuriannya juga makin bagus, sehingga ini penghargaan yang makin prestisius.
Apalagi diumumkan di puncak Hari Pers Nasional nanti tahun 2024.
Penghargaan jurnalisme ini akan tetap eksis ke depan. Ya itu maknanya.
Oke, baik. Tetap eksis begitu, kata kuncinya seperti itu. Salah satu kategori yang tetap eksis adalah radio.
Kita lihat nominenya Pak Atal bersama-sama untuk kategori karya jurnalistik radio.
Siapa saja yang kemudian menjadi nomine untuk penghargaan Adi Negoro 2000.
Ada rekan-rekan dari RRI Gorontalo, Bovendigul, Radio Sonora, kemudian RRI Nunukan.
Banyak kemudian karya yang dibuat oleh teman-teman dan didaftarkan dan sekarang menjadi nomine.
Pak Atal, ada sedikit komentar mengenai nomine untuk kategori radio?
Iya, saya lihat judul-judulnya aja keren nih.
Ya, tapi tentu saya tidak punya kapasitas untuk memilih, bukan memilih.
Ngelihatnya oke, oke bagus. Tanah kami Indonesia selamanya.
Nasionalisnya luar biasa, bertarung nyawa di batas negeri.
Baik, oke. Kita akan melihat untuk kategori selanjutnya.
Banyak kemudian yang ingin kita tanya kepada Bu.
Karena ada beberapa catatan termasuk mengenai kategori yang ini, Bu Rita.
Nah, ini menjadi kategori yang kemudian hanya diikuti oleh ataupun masuk nomininya hanya dua karya saja.
Apakah peminatnya begitu minim, Bu Rita?
Sebetulnya peminatnya banyak sekali, ya, tetapi pemahaman tentang yang diharapkan oleh
Anugerah Jurnalistik Adi Negoro ini yang tampaknya belum merata.
Kebanyakan masih berpikir bahwa karikatur itu lucu, ya, padahal tidak sekadar itu.
Dia harus juga ada sindiran ya, sinis, dan karena di sini ada kita bicara mengenai jurnalistik.
Maka tentu ada kaitannya dengan.
Berita yang terbaru. Dan itu tampaknya beberapa.
Karena itu tidak heran kalau.
Mungkin sedikit yang menjadi atau masuk ke nominasi.
Dan di setiap kategori sebenarnya ada kata-kata in depth, berkedalaman begitu ya, Ibu.
Betul, seperti yang.
Judulnya adalah Liputan Berkedalaman, ada in-depth reporting.
Jadi nah ini yang sulit barangkali dari sudut pandang karikatur agak sulit untuk bisa menerapkan.
Atau pemahaman tentang in-depth reporting sendiri itu yang belum merata?
Oke, saya ke Dewan Pers.
Apakah betul memang kalau Dewan Pers melihat ada laporan-laporan yang masuk?
Apakah karya-karya jurnalistik kita memang kurang berkedalaman kah atau bagaimana?
Kalau sekarang ini.
Kalau sekarang sih sebetulnya beragam ya.
Ada yang bagus begitu ya. Kalau saya katakan semua jelek ya enggak lah ya.
Apalagi di Anugerah Jurnalistik Adinegoro 2022 banyak sekali peserta dan masuk di nomine dan pemenang itu.
Tidak terbantahkan. Jadi masih banyak profesionalisme pers kita yang melahirkan karya jurnalistik yang berkualitas gitu.
Tetapi memang tidak bisa dipungkiri ya, banyak sekali laporan tahun ini saja 2022 kurang lebih 692 ya laporan.
Apa ya, bagian dari gugatan pemberitaan yang.
Oleh pihak-pihak yang dirugikan gitu ya, karena tidak memperhatikan.
Azas praduga tidak bersalah, tidak mentaati kode etik jurnalistik, clickbait yang tadi disampaikan oleh Pak Atal.
Tidak mengindahkan keberagaman begitu ya, atau.
Substansinya memang mengarah pada isu-isu yang.
Bernuansa ras gitu ya.
Dan berpotensi memecah belah misalnya, itu kan tidak mengindahkan kode.
Yang begitu masih ada.
Oke, tapi kita harapkan setiap harinya yang seperti itu kemudian berkurang ya.
Dan itu yang tadi dibilang, kalau dia tidak mendalam, antara lain misalnya narasumbernya nggak berimbang.
Asal aja gitu. Seakan-akan nggak ada salahnya dia memberitakan ya kepada khalayak ramai tanpa ada konfirmasi kepada pihak narasumber.
Baik, semoga Dewan Pers mengawal itu, PWI juga.
Dan kita bertanggung jawab, insan pers bertanggung jawab terhadap karya jurnalistik kita.
Sambil kita melihat kategori terbaru, Ibu Nini, Bapak-bapak semuanya untuk tahun ini.
Kategori untuk video media sosial. Kita lihat siapa saja yang kemudian menjadi nominenya untuk tahun ini.
Dari Tempo.com, Narasi, Harian Kompas, Narasi, Harian Kompas. Kita lihat nomine selanjutnya.
Oke, baik. Ini dia kategori baru untuk tahun ini. Mengapa kemudian ada kategori ini? Kita nanti akan bahas usai jeda, tetap bersama kami di Anugerah Jurnalistik Adinegoro.
Anda masih di pengumuman nomine dan pemenang Anugerah Adi Negoro 2020.
Anugerah tertinggi untuk insan pers tanah air.
Masih bersama saya Elvira Karunisa. Kita
Sapa juga para nomine Anugerah Adinegoro 2022 yang masih setia bergabung secara daring dan menunggu nanti hasilnya pembacaan pemenang untuk tiap-tiap kategori.
Terima kasih teman-teman masih bersama kami.
Saya lanjutkan kepada Bu Rita, tadi sempat terputus. Mengapa kemudian ada penambahan kategori baru untuk tahun ini, Bu Rita?
Ya, tidak dapat dimungkiri lagi bahwa berita pun ternyata masuk ke media sosial ya.
Karena ternyata peminatnya.
Harus diakui juga cetak mulai berkurang.
Jadi tidak heran kalau media-media cetak pun tidak hanya ke siber tetapi juga ke media sosial.
Dan itulah yang kami ambil atau kami angkat untuk juga ikut serta dalam lomba Anugerah Jurnalistik Adinegoro ini.
Meskipun tadi Bu Rita sempat menyebutkan cetak sudah mulai berkurang, tapi semangatnya masih luar biasa.
Lihat semangat itu juga dari daftar nomine pada malam hari ini. Bu Rita, kita lihat bersama.
Untuk kategori karya media cetak.
Oke, ini dia dari Harian Kompas, Jawa Pos, PT Jawa Pos Koran, dan Harian Kompas.
Saya ke Pak Dirjen ingin komentar sedikit. Pak Dirjen, bagaimana kemudian tadi Bu Rita menyampaikan.
Memang sudah sangat sedikit begitu ya untuk media cetak.
Tapi menjaga semangatnya untuk tetap bisa menjaga eksistensi ke depannya.
Iya, saya kira begini kan, media cetak itu adalah media paling awal.
Semua jurnalisme yang ada pada saat ini itu berasal dari media cetak.
Berasal dari eranya Adi Negoro, kira-kira begitu kan.
Jadi Adinegoro ini berpesan kepada kita yang ingin menjadi wartawan, waktu itu ya wartawan media cetak.
Kalau mau jadi wartawan itu jangan cuma jadi wartawan, tapi jadilah pengarang, dia bilang begitu.
Dan untuk menjadi pengarang, kita harus disiplin baca buku. Adinegoro itu pembelajar seumur hidup.
Dia menulis 25 buku dan kutu buku begitu.
Nah, dengan punya pengetahuan yang memadai, maka saya kira berita yang akan ditulis oleh wartawan ini akan berbeda begitu.
Punya analisis yang tajam.
Kemudian perspektifnya juga baik begitu kan.
Dan kedalaman dan kelengkapan. Ini penting saya kira di era media sosial yang hanya menampilkan yang namanya berita itu sepotong-sepotong.
Instan, begitu singkat, kedalaman dan kelengkapan itu menjadi penting begitu.
Dan Adinegoro ini punya buku yang fenomenal yang disebut, yang judulnya Melawat ke Barat.
Ini saya kira adalah travel.
Travel journalism pertama dalam dunia pers Indonesia.
Dan melawat itu memang artinya mengunjungi, visit begitu.
Tetapi punya makna yang dalam kalau kita lihat dari konteks jurnalisme.
Apa itu? Mengecek ke lapangan, melihat nilainya apa, verifikasi.
Dan verifikasi itu yang kurang di kita sekarang, begitu kan.
Padahal diverifikasi itu hukum besi dalam dunia jurnalisme.
Sekarang media kita banyak mengekor ke media sosial.
Apa yang ada di media sosial jadi menjadi trending topic diangkat ke media mainstream.
Padahal namanya media arus utama, dia harus menjadi pelopor begitu.
Dan Adi Negoro itu perintis loh, perintis artinya pelopor.
Maka kita harus menjadi pelopor dan satu lagi, Adi Negoro ini wartawan spesialis.
Di kita ini sekarang jarang. Kita ini dari dulu diajarkan generalis.
Nah, kita ingin menjadikan wartawan-wartawan kita itu mestinya.
Wartawan spesialis dia berkhidmat di satu ini ya, di satu bidang begitu.
Sehingga tulisannya oke begitu kan.
Oke, nilai-nilainya itu yang kemudian harus kita jaga, kita kembangkan untuk kemajuan pers di tanah air.
Tapi masih ada satu kategori lagi Pak Dirjen, kita akan lihat bersama.
Nomine kategori jurnalistik media televisi. Kita akan simak siapa saja yang masuk dalam kategori ini.
Oke, ini adalah nomine untuk kategori jurnalistik televisi. Berlawan.
Oke, baik. Pak Atal, sedikit tanggapan mengenai bagaimana kemudian kita menjaga nilai-nilai ini.
Tadi Pak Dirjen sudah menyampaikan panjang lebar, tapi tergerus dengan perkembangan zaman, teknologi, disrupsi digital.
Bagaimana kita bisa mempertahankan nilai-nilai ini?
Ya, kalau untuk jurnalistik ini kan sebenarnya banyak sekali ya jenisnya ya.
Nah, kalau kita bicara soal penambahan kategori yang diadakan oleh Anugerah Adinegoro.
Itu juga karya jurnalistik.
Nah, kalau sekarang ini malah wartawan itu.
Nggak boleh lagi menganggap dirinya jago nulis.
Kalau jago nulis itu bukan wartawan sekarang.
Makanya muncul yang disebut.
Wartawan itu harus punya keterampilan multitasking.
Jadi kalau multitasking itu dia harus bisa membuat video.
Dia harus juga bisa membuat rekaman suara.
ini wartawan multitasking akhirnya bisa bekerja
Ini wartawan multitasking akhirnya bisa bekerja.
Pada multi platform.
Dia bisa di radio, bisa.
Ini dituntut kehebatannya luar biasa untuk sekarang ini.
Saya setuju bahwa spesialisasi ya.
Tapi saya sampai sekarang kayaknya juga ada spesialisasi.
Kalau saya lihat olahraga itu ada orangnya terus di olahraga dari media apa pun.
Jadi tim bukan wartawan istana yang meliput di olahraga.
nah spesialisasi itu bukan wartawan istana yang meliput di olahraga
Spesialisasi ini akan jalan terus.
Tapi memang kalau kita lihat dari segi kualitas ya.
Apa yang dituntut oleh jurnalistik Adinegoro adalah in-depth reporting.
Ini yang kurang.
Kalau kita bicara klik buy tadi itu karena kering memang, tidak ada indef.
Karena itu sebenarnya Adinegoro ini akan hidup terus panjang.
Karena dia akan terus menjadi tuntunan buat pers nasional.
Untuk meningkatkan skill dia, performa dia.
Karena tuntutan Adinegoro adalah berkedalaman.
Nah, sekarang banyak berita-berita yang memang kurang berkedalaman.
Terima kasih pencerahannya, Pak Atal.
Ini menjadi catatan bagi kami insan pers.
Tapi nanti kita akan melihat di segmen selanjutnya.
Siapa saja yang kemudian menjadi pemenang untuk tiap-tiap kategori ini ada.
karya karya jurnalistik terbaik insan pers
karya karya jurnalistik terbaik insan pers

Indonesia dan kita akan kembali sesaat lagi untuk sama-sama menyaksikan.
Pembacaan pemenang sejumlah kategori untuk jurnalistik Adi Negoro.
Untuk Anugerah Jurnalistik Adi Negoro 2000.
Dan kembali bersama kami dalam Anugerah Jurnalistik Adi Negoro 2022.
Ini adalah momen yang ditunggu-tunggu oleh semua nomine.
Siapakah yang akan meraih anugerah jurnalistik Adi Negoro 2022?
Penghargaan tertinggi bagi insan pers tanah air.
Dan langsung saja saya akan mengundang Ibu Rita untuk membacakan.
Pemenang Anugerah Adinegoro 2000.
Mohon mengambil tempat, Ibu Rita.
Di sebelah kanan saya ini teman-teman rekan media.
Deg-degan menunggu siapa yang kemudian akan menjadi pemenang.
Untuk kategori pertama, Ibu Rita akan membacakan.
Untuk karya jurnalistik media foto.
Silahkan Bu Ria.
Pemenang Anugerah Jurnalistik Adinegoro 2000.
Untuk kategori jurnalistik foto adalah.
Clicktimes.com dengan judul karya jurnalistik Tolong Korban.
Selamat untuk kategori radio, kita akan sapa terlebih dahulu.
Ini rupanya. Ini, Mas Ayi selamat malam.
Mas Ayu, selamat malam.
Di unmute, Mas Ayu, kita belum mendengar.
Selamat malam, Mas Hayu.
Masih belum masuk audio.
Oke, selamat Mas Ayu.
Sudah menjadi pemenang untuk kategori ini.
Ya, terima kasih, terima kasih, Mbak.
Baik, ingin ada sepatah dua patah kata ingin disampaikan?
Ya, terima kasih Mbak. Terima kasih kepada panitia Dinegoro dan
PWI Pusat serta Dewan Juri telah mengapresiasi karya saya.
Semoga ini akan memotivasi diri saya lagi untuk lebih baik berkarya ke depannya.
Baik, terima kasih Mas Hayu. Selamat sekali lagi, kita tunggu karya-karya terbaik lainnya.
Terima kasih Bu Rita sudah membacakan untuk kategori foto.
Saya ya persilahkan untuk kembali ke tempat kita.

Siapa kemudian pemenang untuk kategori jurnalistik media siber?
Yang akan dibacakan oleh Ibu Nini Rahayu, Ketua Dewan Pers. Ibu Nini.
Saya persilahkan untuk mengambil tempat.
Akan ada dua kategori ya, Ibu ya?
Tapi yang pertama yang akan dibacakan adalah untuk kategori jurnalistik media siber.
Ya, pemenang Anugerah Jurnalistik Adinegoro 2000.
Untuk kategori jurnalistik siber adalah.
Dengan judul Karya Jurnalistik Mau Cepat Impas, Pilih Kuliah Keguruan atau Kedokteran.
Baik, terima kasih Bu Nini. Saya sapa dulu Mas Satrio. Mas Satrio, selamat malam.
Selamat Mas Satrio atas karyanya.
Terima kasih, selamat malam. Ini sebetulnya juga kerja tim.
Sudah, silakan. Silakan, Mas. Oke.
Oh sorry, ini sebenarnya juga kerja tim dengan Mbak Putri Rosalina dan Mas Albertus Krishna.
Terima kasih kepada panitia Adinegoro telah memberikan ini kepada kami.
Semoga bisa menjadi pelecut semangat kami untuk lanjut meliput yang penting bagi publik di ke depannya.
Baik, terima kasih.
Selamat sekali lagi Mas Satrio dan teman-teman dari.

Atas karya jurnalistiknya yang luar biasa yang menjadi pemenang untuk kategori ini. Kita akan ke kategori selanjutnya, Ibu Nini, silakan.
Sekarang pemenang Anugerah Jurnalistik Adinegoro 2022 untuk kategori jurnalistik radio adalah.
Deg-degan nih, mesti deg-degan juga nih dulu.
Salman Amin dari Radio Republik Indonesia atau RRI Nunuk.
Bukan dengan judul karya jurnalistik Tanah Kami Indonesia.
Selamanya. Wah, dari RRI Nunukan. Selamat malam.
Selamat Mbak Salma atas karyanya, luar biasa. Ya.

wah dari rri reported
Subhanahu wa Ta'ala.
Dukungan dari teman-teman.
Karena ini tentu ini juga karya ini adalah
Karya tim juga.
Ada tim yang membantu saya.
LPP RRI Nunukan yang sudah
Mendukung kami untuk
Saya mengucapkan kepada panitia.
Terima kasih banyak dari Dewan.
Pers, kemudian juga dari Dewan Juri.
Karya dari RRI Nunukan.
Mudah-mudahan ini menjadi motivasi.
Buat saya pribadi dan juga
Teman-teman di RRI Nunukan.
Untuk bisa menulis karya.
Masyarakat dari perbatasan.
Tepatnya di perbatasan.
Nunukan, Kalimantan Utara.
Sekali lagi terima kasih dan
Selamat sekali lagi.
Atas karyanya luar biasa.
Menjadi salah satu karya jurnalistik.
Terbaik di Indonesia ini.
Untuk kategori radio. Untuk kategori radio ini.
Senangnya luar biasa.
Ibu, terima kasih sudah membacakan dua kategori.
Ke tempat semula.
Saya mengundang sekarang kesediaan Bapak Atal.
Untuk bersama saya.
Bapak akan membacakan.
kategori yang sangat penting untuk kita berkumpulkan di dalam kategori ini
Yaitu kategori untuk media karikatur.
Dan juga untuk media sosial.
Nah, ini yang menarik.
Silakan Bapak untuk kategori pertama.
Pemenang anugerah jurnalistik.
Dengan judul karya jurnalistik.
Baik, terima kasih.
Kita sapa dulu pemenangnya, Pak Atta.
Mas Tommy, selamat malam.
Nah, kameranya dibuka. Ya, selamat Malam.
Oke, selamat Mas Tommy.
Sudah menjadi pemenang untuk kategori ini. Ya, terima kasih, Mbak.
Karya Mas Tommy ini dua-dua.
Menjadi nomine dan.
Salah satunya yang kemudian dipilih oleh.
Tim Dewan Juri.
Ada yang ingin disampaikan, Mas?
Karena ini kategorinya sangat menarik.
Kita tahu perkembangan teknologi.
Media cetak dan sebagainya.
Sudah mulai berkurang.
Tapi karya Mas Tommy ini masih luar biasa.
Ya, terima kasih Mbak.
Terima kasih kepada semua panitia.
Atas kerja kerasnya dan juga panitia.
Dan juga redaksi di Kompas ya.
Mas Tri Agung Kristanto sebagai mitra saya.
Untuk berdiskusi juga dalam pembuatan karikatur.
Juga Mas Suta sebagai pemred.
Ya, untuk tragedi bola ini memang
Sesuatu yang ini ya.
Tragedi yang bagaimana disampaikan dengan karikatur.
Itu memang buat saya pribadi emang.
Dalam suasana sedih bagaimana kita bisa.
Ke depannya tidak akan ada lagi tragedi yang serupa.
Dan saya nggak perlu lagi bikin kartun yang sama gitu.
Terima kasih atas segala kerja kerasnya.
Baik, selamat sekali lagi Mas Tommy.
Atas karyanya luar biasa.
Kita akan beralih ke kategori selanjutnya.
Akan kembali dibacakan oleh.
Ketua Umum PWI Pusat Bapak Atal S. Depari.
Pak Atal, persilahkan.
Pemenang Anugerah Jurnalistik Adinegoro 2000.
Untuk kategori jurnalistik video media sosial.
Klena Wisnu Saptanugraha.
Dengan judul karya jurnalistik.
Momen-momen brutal menjelang kematian massal.
Sudah bergabung bersama kita.
Mas Kelana, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Saya mewakili seluruh tim narasi, Mbak.
Ingin ada yang disampaikan?
Terkait untuk kategori ini?
Pertama, saya mewakili tim narasi.
Ingin mengucapkan terima kasih kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Kepada publik yang ikut berpartisipasi dalam karya tim investigasi narasi.
Mereka sudah mau bersusah payah.
Bersedia terlibat dalam pengungkapan tragedi brutal Kanjuruhan di Malang.
Dan terima kasih juga kami haturkan kepada Dewan Juri.
Bahwa sudah memilih.
Penghargaan ini juga kami.
Tempatkan setinggi-tingginya buat pengungkapan dan membuka mata publik.
Atas apa yang terjadi di Kanjuruhan.
Yang penting juga sekaligus kemenangan ini adalah.
Partisipasi publik ya.
Di dalam keterlibatan karya-karya jurnalistik yang bermutu.
Bukan hanya berhenti sampai di sini.
Kami berharap betul.
Bahwa tragedi Kanjuruhan dapat terungkap secara jelas.
Dan para korban mendapatkan keadilan di tengah proses peradilan yang kini sedang berlangsung.
Terima kasih, selamat malam.
Saja saya ingin tanya tanggapan Anda karena ini kategori baru.
Untuk tahun ini Adi Negoro.
Kategori media sosial.
Harapannya kepada penyelenggara seperti apa, Mas Kelena?
Tentu ini adalah bagian dari pengembangan dari apa namanya.
Karya jurnalistik yang
Sebenarnya tidak baru dalam konteks karya ya.
Para penyelenggara untuk melihat bahwa karya jurnalistik bukan hanya ada di media konvensional.
Tapi dia juga tersebar di berbagai platform termasuk di media sosial.
Kami berharap betul ke depan tentu tidak menutup mata kepada penyelenggara.
Untuk memberikan penghargaan setingginya bagi mereka yang juga terlibat.
Dan menyebarkan distribusi karyanya di media sosial.
Oke baik, Mas Karina, terima kasih sekali lagi.
Selamat menjadi pemenang untuk kategori video media sosial.
Pak Atal, terima kasih sudah membacakan dua kategori.
Mohon berkenan untuk kembali ke tempat.
Kita akan beralih untuk pemenang kategori jurnalistik media cetak.
Yang akan dibacakan oleh Dirjen Informasi Komunikasi Publik Kemenkominfo.
Pak Dirjen, saya persilahkan ada dua kategori lagi untuk media cetak dan media televisi.
Untuk yang pertama media cetak, silahkan Pak Dirjen.
Pemenang Anugerah Jurnalistik Adinegoro 2022 untuk kategori jurnalistik cetak adalah.
Farid S. Maulana dari Jawa Pos dengan judul karya jurnalistik.
Jangan sampai 135 nyawa cuma jadi angka.
Baik, sudah bergabung bersama kita.
Mas Farid, selamat malam.
Selamat Mas Farid.
Ini luar biasa loh.
Ini menunjukkan bahwa totalitas jam segini masih di lapangan begitu Mas Farid.
Mas Farid, bagaimana rasanya menjadi pemenang untuk kategori cetak ini, Mas Farid?
Ya, apa rasanya senang di atas duka ya.
Tapi saya berharap 135 nyawa itu jadi yang terakhir lah di sepak bola.
Itu aja sih.
Ya, agar sepak bola kita udah nggak ada nyawa-nyawa lagi.
Saya nulis itu kadang ya sedih sih.
Terima kasih aja untuk penghargaannya.
Terima kasih Mas Farid atas tulisannya dan mengawal informasi ini.
Kita melihat bagaimana liputan Mas Farid di Jawa Pos.
Terima kasih sekali lagi dan selamat.
Prestasi Anda sebagai pemenang untuk kategori.
Media cetak.
Selamat malam, Mas Farid.
Ini keseharian insan pers jam segini juga masih di lapangan, Pak Deddy.
Selanjutnya kategori terakhir, kategori jurnalistik untuk media televisi.
Dan kembali akan dibacakan oleh Dirjen Informasi Komunikasi Publik Kemenkominfo, Bapak Usman Kansong.
Pemenang Anugerah Jurnalistik Adinegoro 2022 untuk kategori Jurnalistik Televisi adalah.
Mario Sarong dari Kompas TV.
Dengan judul karya jurnalistik Berkas Kompas episode Siapa Jaga Masyarakat Adat.
Oke, kita sapa dulu teman-teman dari Kompas.
Euforianya tadi loncat-loncatnya semangat sekali.
Dan rekannya siapa satu lagi?
Ini Gita Markesri, produser saya di program Berkas Kompas.
Baik, karena memang karya jurnalistik ini karya bersama begitu ya.
Apa yang ingin disampaikan Mas Mario?
Jadi terima kasih kepada para juri yang sudah memberikan penilaian kepada kami.
Juga pada.
Redaksi kami Mbak Rosianna Silalahi dan juga Mas Yogi Nugraha, Wapemred kami.
Kami kenapa mengangkat soal masyarakat adat karena memang sebagai sebuah kasus yang mereka yang termarginalkan.
Kami di Kompas juga memberikan tempat kepada para reporter, para jurnalisnya untuk mengangkat mereka yang termarginalkan itu.
Sehingga diberikan tempat untuk bisa menyuarakan apa yang mereka butuhkan kepada pemerintah dan juga kepada masyarakat.
Baik, rekannya mungkin ada yang ingin disampaikan?
Saya ingin mengucapkan ini adalah sebuah kebanggaan buat kita berdua, buat program Berkas Kompas.
Karena pada akhirnya karya jurnalistik kami bisa membawa Piala Adinegoro kembali ke Kompas TV.
Baik, selamat sekali lagi.
Selamat sekali lagi buat teman-teman Kompas sebagai pemenang untuk kategori media televisi.
Bang Usman, terima kasih.
Ke kursi, kita akan berbincang mengenai hasil untuk para pemenang hari ini luar biasa.
Ini adalah karya terbaik dari yang paling baik kalau menurut saya.
Karena saya yakin bahwa setiap karya jurnalistik yang dibuat oleh teman-teman di lapangan bertujuan untuk mencerdaskan bangsa.
Jadi tidak hanya sekedar informasi yang biasa saja, tapi kita harapkan berkedalaman begitu.
Saya tanya satu-satu terlebih dahulu, saya ke Pak Dirjen, bagaimana tadi melihat sejumlah pemenang untuk kategori
Yang sudah disampaikan, Pak Dirjen.
Ya, pertama mengucapkan selamat dulu kepada semua pemenang.
Yang kedua tadi kita lihat bahwa kekritisan pers itu tidak hilang.
Ya, tetap kritis melihat situasi yang katakanlah tidak pas yang terjadi di masyarakat.
Tadi banyak pemenang yang meliput tragedi Kanjuruhan.
Ini kan sikap kritis kita, keprihatinan kita ya terhadap masyarakat.
Dan disertai harapan tentu saja proses peradilannya berlangsung adil.
Kemudian juga ya jangan ada lagi tragedi begitu.
Jadi terselip pesan seperti itu dan saya kira ini luar biasa bagusnya pers kita.
Ini artinya kebebasan pers itu kita terus junjung tinggi.
Pak Atal berbicara mengenai kebebasan pers.
Ini juga menjadi salah satu kebutuhan kita insan pers untuk bisa bergerak maksimal.
Mengawal informasi, mempertanggungjawabkan informasi tersebut kepada publik.
Untuk ke depannya bagaimana menurut Pak Atal untuk menjaga hal-hal ini?
Ya, saya kira tetap ya kebebasan pers itu penting dan mutlak harus.
Karena itu di Hari Pers Nasional nanti 2023, tagline-nya adalah kebebasan pers.
Demokrasi yang bermartabat.
Saya tetap mengatakan tidak akan pernah hilang kebebasan pers ini dari pers Indonesia.
Karena itu saya bahagia sekali sebenarnya pers kita cukup bebas.
Walaupun masih banyak yang represi ya terhadap pers banyak.
Banyak teman-teman menghadapi masalah itu karena nggak paham dia misalnya ya.
Saya kira karena dia belum paham.
Masyarakat kita memang belum semua juga.
Paham mengenai fungsi dan peran pers ini.
Tapi relatif bebas kita.
Apalagi di antara negara ASEAN ya.
Karena itu kita harus tetap pertahankan dan kita harus pelihara ini.
Karena kita yakin bahwa dengan kebebasan pers lah.
Baru bisa tercipta demokrasi yang bermartabat.
Itu yang kita suarakan di Hari Pers Nasional.
Oke, tantangan utamanya apa menurut Pak Atal?
Ya, tantangannya saya kira diri kita sendiri.
Mungkin juga kemajuan teknologi ya.
Karena kalau clickbait itu.
Itu kan kebebasan yang pers jadi dangkal ya.
Jadi kalau dangkal kebebasan pers.
Kita mendapat kebebasan.
Harusnya kita memberikan value, nilai di demokrasi.
Kebebasan pers itu dengan nilai pers yang tinggi juga.
Karena itu saya tetap yakin bahwa.
Adi Negoro adalah parameter untuk pers nasional.
Karena dia diseleksi dari semua media.
Yang dari karya-karya terbaik.
Karena itu saya juga menyampaikan apresiasi.
Saya kagumin mereka.
Oke, Pak Atal, terima kasih.
Karena ini adalah karya-karya terbaik insan pers kita.
Bu Nini, bagaimana Ibu melihat untuk pers sendiri di masa mendatang?
Tidak berhenti hanya sampai karya-karya jurnalistik.
Yang hari ini kita lihat bersama.
Tapi kita berharap ada karya-karya terbaik lainnya di masa mendatang.
Ya, Dewan Pers tentu ingin memberikan dukungan penuh ya.
Menghasilkan karya jurnalistik yang berkualitas.
Dengan berbagai cara yang kita lakukan.
Tetap mendorong media yang profesional.
Kita tidak henti-hentinya melakukan pendataan.
Proses pendataan itu.
Dewan Pers juga melakukan pendampingan.
Agar media-media yang tumbuh dan berkembang.
Itu harus terus diapresiasi.
Didukung begitu ya.
Kalau di sana sini ada kekurangannya.
Karena ini juga persoalan bisnis ya.
Di tengah-tengah ekonomi yang kita tahu.
Banyak sekali tantangan.
Kita harus tetap semangat.
Buat kawan-kawan jurnalis.
Ini juga perlu ada dukungan yang kuat.
Tim redaksi untuk selalu independen.
Itu yang harus tetap dijaga.
Apalagi menjelang kampanye.
Yang akan kita gelar pestanya sebentar lagi.
Mau tidak mau.
Independensi teman-teman jurnalis.
Di tengah-tengah menghasilkan karya jurnalistik.
Di dalamnya ada kontrol sosial.
Dan itu kan peran para jurnalis kita.
Apalagi kalau sampai mampu meningkatkan intelektual publik.
Dalam pemberitaan pemberitaan yang dilakukan.
Saya kira Dewan Pers.
Posisinya selalu mendukung.
Mewujudkan media yang berkualitas.
Dan para jurnalis kita.
Yang punya kredibilitas.
Baik, Ibu Nini, terima kasih. Sekarang saya ke Bu Rita.
Bu Rita, kita melihat tadi siapa yang kemudian menjadi nomine, kemudian sudah disampaikan pemenangnya.
Kita berbicara untuk ke depannya, bagaimana kemudian ini bisa menjadi membantu insan pers untuk lebih bersemangat.
Mewujudkan produk-produk pers yang berkualitas, produk jurnalistik yang berkualitas.
Dan apakah bisa menambah kategori lagi, Bu Rita, ke depannya?
Karena hanya 7 kategori saat ini.
Kalau mengenai jumlah kategori mungkin saja.
Tapi tadi kalau ada pertanyaan, seperti apa yang diharapkan kalau kita mengacu pada Adinegoro?
Ada satu yang sering terlupakan.
Kalau menulis bukan beropini tetapi ada pesan.
Nah, ini yang masih jarang dilakukan.
Pengalaman kemarin ketika masuk begitu ya karya-karya dari teman-teman ini secara garis besar.
Apa yang kemudian
Kemudian menurut Ibu Rita yang masih harus disempurnakan sehingga tidak masuk dalam nomine?
Ya, lebih banyak memang seperti yang dicatat adalah liputan berkedalaman.
Nah, liputan berkedalaman ini tampaknya belum merata pemahamannya.
Jadi masih banyak yang mengandalkan wawancara.
Memang betul kalau liputan berkedalaman tidak harus investigasi.
Ya, tetapi.
Bahwa dia melakukan banyak hal ya, detail seperti mungkin tadi yang sudah dicontohkan.
Dia melakukan peliputan ke mana pun ya, itu penting.
Jadi tidak hanya mengandalkan wawancara si A, si B, si C, nggak cukup seperti itu.
Jadi harus dipahami dulu yang dinamakan liputan berkedalaman dan itulah yang diandalkan dalam anugerah jurnalistik Adinegoro. Oke, Bu Rita, terima kasih.
Mungkin ada yang disampaikan Pak Dirjen sebagai penutup pesan-pesan.
Ya itu tadi.
Sebenarnya dari situ tadi.
Kita bisa mengambil pelajaran dari Adi Negoro.
Kedalaman itu tidak bisa kita capai kalau kita tidak punya pengetahuan yang cukup, tidak melawat.
Artinya datang ke lokasi begitu, verifikasi.
Akhirnya yang kita sebut talking news itu tadi.
Nah, tapi dengan melawat seperti dicontohkan oleh Adi Negoro, itu laporan kita akan berwarna.
Baca buku Melawat ke Barat itu.
Luar biasa berwarnanya.
Terima kasih, Pak Dirjen.
Pak Dirjen ini backgroundnya media juga.
Karena orang lapangan juga begitu Pak Dirjen.
Terakhir, karena tadi sempat Bu Nini mengatakan bahwa bagaimana redaksi harus menjaga daya lentingnya begitu ya Bu Nini ya.
Ini kita tahu bagaimana menjelang tahun politik juga.
Mungkin ada sedikit pesan yang disampaikan Pak Dirjen.
Iya, saya sependapat dengan Dewan Pers.
Kemarin juga ada diskusi tentang bagaimana kita menjaga independensi.
Dalam menghadapi pemilu misalnya begitu.
Ini tahun politik.
Ya, independensi, imparsialitas.
Artinya kita menjadikan media itu sebagai ruang publik.
Sebagai ruang berdemokrasi.
Ketika berdemokrasi, ketika dia menjadi ruang publik, maka siapa pun.
Harus punya kesempatan yang sama untuk kita liput.
Untuk masuk di dalam media.

Saya kira apa yang dilakukan Dewan Pers dalam mengawal ini itu sangat penting.
Ya, sangat penting supaya ya media kita independensinya terjaga.
Baik, terima kasih Pak Dirjen waktunya bersama kami.
Pak Atal terima kasih, Bu Nini terima kasih, Bu Rita terima kasih.
Kita akan jumpa lagi di Hari Pers Nasional.
Insya Allah nanti Februari 2000.
Terima kasih sekali lagi.
Dan selamat juga kepada seluruh pemenang untuk hari ini.
Saya Elvira Karunisa undur diri.
Maju terus insan pers Indonesia.
Sampai jumpa di Anugerah Jurnalistik Adi Negoro 2022.